Nanti kita akan mencarinya bersama-sama.
Bagaimana dengan putra kita Kian Santang?
Dan putri kita Rara Santang.
Mohon ampun Gusti Ratu.
Raden Kian Santang dan Nimas Rara Santang.
Bertempur dengan musuh.
Hamba harus mengejar orang yang menculik Raden Walangsungsang.
Hamba tidak tahu lagi kelanjutannya, Gusti Ratu.
Aku harus mencarinya.
Aku senang sekali.
Karena bisa menyebabkan kita.
Aku tidak akan memberinya.
Jurus Brajamusti ini sendiri.
Aku tidak kalah.
Dan menjadi penguasa.
Di dunia ini.
Di mana Yunda Rara Santang?
Sepertinya dia sudah siuman.
Dan sudah kembali ke istana Pajajaran.
aku harus ke sana
aku harus ke sana
aku harus ke sana
Aku
aku harus ke sana
Hamba mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba telah gagal menjaga Raden Walang Sungsang.
Pada saat bertempur dengan Mahesa.
Jagat Dewa Batara.
Sebenarnya apa yang terjadi, Balapati?
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba sudah berusaha membantu Raden Walang Sungsang.
Bertempur melawan Mahesa.
Tetapi ada seseorang yang sangat sakti.
Dia menghajar Raden Walangsungsang dan membawanya pergi.
Hamba sudah berusaha mengejar.
Tapi hamba tidak berhasil, Gusti Prabu.
Hamba mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba siap dihukum apa saja.
Karena kesalahan hamba.
Aku menyesal kembali ke istana.
Seharusnya aku tetap di sana membantu putraku.
Nanti kita akan mencarinya bersama-sama.
Bagaimana dengan putra kita Kian Santang?
Dan putri kita Rara Santang.
Mohon ampun Gusti Ratu.
Raden Kian Santang dan Nimas Rara Santang.
Bertempur dengan musuh.
Tetapi hamba harus mengejar orang.
Menculik Raden Walang Sungsang.
Hamba tidak tahu lagi kelanjutan.
Aku harus mencarinya.
Biarkan Kanda yang menyelesaikan.
Kanda akan mengutus.
Syekh Nurjati untuk mencari mereka.
Lebih baik sekarang.
Agar pikiran Dinda.
Lalu di mana Rara Santang?
Yunda Rara Santang terluka.
Di saat aku melawan Nyi Rompang, Ayahanda Prabu.
Dan di saat aku ingin memeriksanya kembali.
Dia sudah tidak ada.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang sudah terjadi dengan
Oleh karena itu, Ayahanda Prabu.
Kalau Yunda Rara Santang sudah sampai di istana ini.
Ternyata belum juga.

Aku harus mencarinya, Ayahanda.
Kau beristirahat sejenak.
Tapi Ayahanda Prabu.
Kau begitu khawatir.
Terhadap Rara Santang.
Dan juga Walang Sungsang.
Begitupun ayahan.
Namun tindakan ini.
Bukanlah sebuah tindakan.
Yang bisa dilakukan dengan.
Ayah Anda akan perintahkan.
Untuk mencari mereka.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Untuk ke surau sebentar.
Untuk menunaikan sholat berjamaah.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Mari kita sholat berjamaah.
Jika kau sudah melaksanakan ibadah.
Ayah anda akan melibatkan.
Dalam pencarian Rara Santa.
Baik, Ayahanda.
Sekarang apa yang harus kita lakukan?
Raka Amuk Marugul ada di sini.
Dia pasti tahu apa yang harus kita lakukan, putriku.
Kita tidak usah lagi gegabah.
Aku sudah tidak bisa lagi.
Membuat keputusan ayahanda berubah.
kau akan menerima keputusan ini
biarkan saja seperti itu
Yang harus kita pelihara.
Adalah keraguan penduduk terhadap ayahanda.
Kita bisa menyebarluaskan, Ibunda.
Adalah orang yang pilih kasih.
terima kasih bunda
Benar.
Sekali.
Aku.
Benar sekali.
Sekarang Ibunda tahu apa yang harus kita lakukan.
Kita tinggal menyebarkan isu kecurangan ini, putraku.
Agar semua orang ragu pada Kian Santang.
Dan keputusan ayah.
Dapat.
dan keputusan ayahanda
dan keputusan ayahanda
dan keputusan ayahanda
dan keputusan ayahanda